Berikutnya, Presiden Joko Widodo melontarkan guyonan pada para menterinya.
Jokowi menyebut para menteri hanya menghadap dirinya jika ada masalah.
Namun tidak pernah mengajak saat ada acara senang-senang.
Candaan Presiden Joko Widodo terlontar dalam acara Outlook Perekonomian Indonesia 2023 pada Rabu 21 Desember.
Hal ini bermula saat Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto berkelakar perihal suara Menteri Keuangan Sri Mulyani ketika berduet dengan penyanyi Rosa.
Erlangga mengaku tak bisa membedakan suara Sri Mulyani dan Rosa.
Guyonan dari Menko Bidang Perekonomian tersebut dibalas Presiden Jokowi saat menyampaikan sambutan.
Joko Widodo curhat.
Menterinya selalu menghadap ketika ada masalah, namun tak pernah mengajaknya saat ada acara bernyanyi atau makan-makan.
Tapi yang pusing-pusing biasanya diberikan pada saya.
Kalau yang masalah, yang problem, menteri-menteri itu mesti menghadap ke saya.
Tapi kalau yang enak-enak, kayak kemarin nyanyi-nyanyi, makan-makan, tidak pernah mengajak saya.
Melalui akun Instagramnya,
@smindrawati pada Kamis, Sri Mulyani tak membantah jika memang bernyanyi bareng Rosa.
Ia menyebut menyanyikan lagu berjudul Wanita saat menghadiri acara yang diselenggarakan oleh Kemenko Perekonomian pada Selasa 20 Desember.
Acara itu digelar untuk memberikan apresiasi terhadap pelaksanaan G20.
Sri Mulyani pun mengaku siap salah.